Kok pintunya ditutup sih?
Kamu mau tanya apa sama aku?
Suaranya mama tuh.
Ayah dari anak yang ada dalam perut kamu.
Bidadariku.
Pas sekali ya ketemu kau, jodoh kita ya.
Tadi ada yang ngerampok tas gue, di dalamnya ada duit.
Lo harus ngejar dia sekarang.
Kurang ajar orangnya.

Mama kok berhenti di situ sih?
Pak, tunggu sebentar ya, saya nggak lama kok.
Ada di dalam.
Ya udah kamu ambil.
Kamu gak mau masuk?
Gak bisa, Mas. Taksi aku nunggu.
Ya udah, aku juga nggak mau masuk ambil hasil USG itu.
Kamu.
Oke, aku masuk.
Tapi nggak lama ya.
Nah, gitu dong.
Loh, itu kan.
Dia gak salah lagi.
Itu laki-laki yang mama bilang adalah maling.
Ambil aja kembaliannya.
Langsung pergi aja.
Jangan-jangan mama emang sengaja ketemuan sama dia.
Insya Allah aku bisa jadi maksimal nih.
Iya, tapi tetap harus diobati sampai benar-benar sembuh ya.
Sebentar, Mama ambil perban baru.
Mau dia.
Ini perbannya kok habis?
Ya kalau perbannya habis, kau belilah sana.
Bapak sedang apa sekarang?
Sedang betulkan lampu ini.
Pusing aku lihat lampu ini.
Macam hidup segan mati tak mau dia.
Sebentar nyala, mati, nyala, mati.
Ah, hidup, ah, mati lagi dia.
Bapak antarkan aku ya.
Ah, manja kali kau, masa beli perban saja harus diantar.
Maksud aku sekalian anak aku ke pasar.
Aku belum masak apa-apa untuk hari ini.
Man, kau mau makan apa nanti?
Nanti Mama siapkan sekalian. Iya, Pak.
Kalau aku apa saja lah.
Kalau mama yang masak, sudah pasti aku makan.
Pak, kita berangkat sekarang ya. Sudah selesai kan?
Ah, kau itu kalau ada maumu harus langsung dituruti.
Sebentar lah. Ah, sudah nyala dia.
Pak, Mak, aku sekalian pamit lah ya.
Aku mau ada latihan volley lagi hari ini.
Kapan bisa sembuh kalau begitu?
Sudahlah, biarkan dia, jangan kau manja.
Eh Roman, kau latihan yang benar ya.
Jangan kau bikin malu nama sekolahmu.
Bapak sama mama hati-hati ya.
Tenang Tiana, hasil USG kamu ada di sini.
Tadi kamu bilang sama aku hasil USG ada di dalam.
Kok sekarang ada di kantong kamu?
Tunggu dulu dong.
Sebelum aku kasih ini kamu, aku mau tanya satu hal sama kamu.
Kok pintunya ditutup sih?
Kamu mau tanya apa sama aku?
Suaranya mama tuh.
Siapa ayah dari anak yang
Siapa ayahnya?
Kamu gak usah ikut campur deh, Mas.
Sini balikin hasil USG aku.
Anak itu bukan anak dari papa.
Jadi anak siapa?
Itu anak aku atau bukan?
Anak yang ada dalam kandungan aku ini adalah anak Mas Andika.
Kamu tuh lupa ya sama semua mimpi-mimpi kita.
Padahal waktu itu kamu udah sempet loh mau mewujudkan impian kita.
Buktinya waktu pernikahan kamu.
Kamu sempat kabur kan?
Iya kan? Masa kamu gak ingat sih?
Maafin aku ya, Mas, udah buat kamu jadi menunggu kayak gini.
Jadi karena itu, Mama telat datang di acara akad nikah.
Apa yang aku bilang barusan itu benar.
Nih buktinya ya.
Kamu itu baru menikah 6 minggu.
Gimana ceritanya usia kandungan kamu sekarang udah 10 minggu?
Apa dia itu nggak curiga sama kamu?
Sini balikin hasil USG aku.
Tiana, ini kesempatan kamu, Tiana.
Kalau Andika tahu, dia itu akan marah.
Dia akan usir kamu.
Dan itu gak apa-apa.
kamu bisa datang sini

kamu udah berjahat mas
sekian dulu dro

selalu sedang memastikan anda bukaniryi